Melakukan pra-peradilan, nanti kami akan hadapi pra-peradilan itu.
Peradilan itu adalah hak daripada tersangka.
Nanti kami akan hadapi pra peradilan itu.
Pernah disampaikan oleh para pelaku.
Bahkan sampai ke tingkat kasasi.